Siapa, siapa, siapa, dan sudah dilakukan pengawasan terhadap yang telah berhubungan dengan kasus 1 dan kasus 2.
Saya juga berharap masyarakat tetap waspada, tetap tenang, beraktivitas seperti biasa.
Dan perlu juga saya sampaikan bahwa gejala virus COVID-19 ini mirip seperti flu.
Dan faktanya sebagian terbesar dari pasien.
Yang ada, baik di RRT di Wuhan, kemudian di Jepang, di Iran, di Itali.
Itu juga hampir semuanya pasien dapat sembuh dan pulih kembali.
Jadi kita tidak perlu terlalu.
Ketakutan masalah ini, tetapi tetap harus hati-hati dan waspada dalam setiap beraktivitas.
Dan kita harus meyakini bahwa ini bisa ditangani.
Dan saya mengajak mari kita berdoa agar dua saudara kita ini segera pulih kembali.
Saya juga minta seluruh masyarakat.
Bersama-sama berdoa, memberikan dukungan dan empati kepada
Kedua pasien yang kemarin saya sampaikan, yaitu kasus 1 dan kasus
Saya juga telah memerintahkan kepada menteri untuk mengingatkan.
Agar rumah sakit, agar pejabat-pejabat pemerintah itu tidak membuka privasi pasien.
Kita harus menghormati kode etik.
Hak-hak.
Harus dijaga, tidak boleh dikeluarkan ke publik.
Ini etika kita dalam berkomunikasi.
Media juga harus menghormati privasi mereka.
Sehingga secara psikologis mereka tidak tertekan.
Sehingga dapat segera pulih dan segera sembuh kembali.
Dan yang terakhir, kita juga dapat mencegah penularan.
Virus corona ini dengan sering mencuci tangan.
Jangan kemudian menyentuh wajah sebelum cuci tangan.
jika tangan belum dicuci jangan sering menyentuh
menyentuh wajah sebelum cuci tangan
Jangan sering menyentuh-nyentuh.

Hal yang baik.
Hal yang terbaik adalah menjaga kebersihan.
Dan menjaga kebugaran kita.
Sehingga imunitas kita menjadi lebih baik.
Dan masyarakat tidak perlu memborong.
Kebutuhan sehari-hari, nggak perlu.
Yang justru bikin langka itu karena.
Pembelian besar-besaran, tindakan menimbun.
Dan memborong itu sendiri.
Karena pemerintah menjamin ketersediaan.
Bahan pokok dan obat-obatan yang ada.
Saya tadi sudah cek ke Bulog, cek ke Apindo semuanya.
Memberikan jaminan ketersediaan.
Bahan pokok dan obat-obatan.
Saya juga sudah memerintahkan Kapolri.
Untuk menindak tegas pihak-pihak.
Yang tidak bertanggung jawab.
Yang memanfaatkan momentum seperti ini.
Dengan menimbun masker, terutama ini masker.
Dan menjualnya kembali dengan harga yang sangat tinggi.
Hati-hati ini perlu saya peringatkan.
Dan dua kasus, yaitu kasus 1 dan kasus 2 ini.
Akan ditangani sebaik-baiknya oleh pemerintah.
Dan pemerintah siap menjaga, melindungi masyarakat.
Dari kasus corona ini.
Kita akan bekerja sekeras-kerasnya.
Dan di sinilah solidaritas.
Dan mari kita bersama.
Sama mengatasi dengan bekerja keras.
Tapi juga tetap tenang.
Saya rasa itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatannya.
Nanti Pak Menteri biar cek.
Tetapi dari informasi yang saya terima,
Stok yang ada di dalam negeri ada kurang lebih 50 juta.
Masker. Ada.
Akan tidak membangun ya, karena fasilitas itu sudah ada, tetapi sudah lama tidak digunakan.
Ini akan direnovasi dalam waktu yang sangat cepat, sehingga kesiapan kita, kita memiliki pulau baru.
Kita memiliki, kita juga pernah di Natuna, sehingga ada pilihan-pilihan, tidak harus semuanya dibawa ke satu tempat di Pulau Sebaru.
Berarti memang rumah sakit tersebut diperuntukkan untuk wabah seperti corona ini nanti ke depannya, Pak, atau seperti apa?
nanti tidak ada apa apa
Itu apa? Karena memang kita ingin ada kecepatan, kita ingin ada fasilitas yang memang.
Siap setiap saat dan tidak hanya tergantung.
Ini negara kita ini sangat luas sekali, sehingga kita harapkan pada titik-titik tertentu itu kita memiliki.
Meskipun juga perlu saya sampaikan bahwa kita juga setiap daerah sekarang ini ada rumah sakit.
Ada 132 rumah sakit yang
Siap dengan fasilitas isolasi, tetapi juga kita perlukan seperti yang ada di Sebaru.
Di Pulau Galang dalam rangka semuanya persiapan.
Belum, belum.
Cukup. Terima kasih. Pak, satu lagi mungkin Pak, tadi kan ada himbauan untuk pejabat dari menteri dan RS tidak membocorkan data privasi.
Nah, ini pernyataan dari Bapak sendiri mau. Menteri.
Ya itu saya.
Saya sampaikan tadi sudah saya sampaikan kepada menteri.
Untuk mengingatkan agar yang namanya hak-hak pribadi.
Yang berkaitan dengan privasi itu betul-betul dilindungi.